Masih dari acara buka bersama relawan Golkar Jokowi, Presiden Joko Widodo dan juga Ketua Umum Partai Golkar Airlangga Hartarto kembali menunjukkan kedekatannya.
Dalam acara ini, di depan Presiden Joko Widodo, Airlangga mengenalkan anak-anak muda yang sukses melakukan bisnis dan terlibat dalam proses digitalisasi di dunia.
Dukungan pemerintah akan program ini dianggap menjadi sinyal semakin mesranya hubungan antara Jokowi dan Airlangga.
Baik Jokowi dan Airlangga menyambut baik kabar itu, bahkan Presiden menegaskan kemesraan yang berlangsung dengan Ketua Umum Partai Golkar ini telah berlangsung lama. Presiden Republik Indonesia, Bapak Ketua DPP Partai Golkar.
Namun kedua tokoh ini enggan menanggapi peluang untuk maju bersama dalam bursa Capres 2019. Mesranya sudah lama, dengan Pak Airlangga hampir tiap hari kita mesra.
Hampir tiap hari. Wah, kalau itu kan amin doanya. Pak, tapi apakah ini mungkin cara dari Golkar atau Pak Airlangga sendiri untuk mempublikasi, Pak? Ya, ini kita kan mempublikasikan bagaimana Partai Golkar dekat dengan masyarakat.
Ya, insya Allah semua peluang sama.